Urusan Sodetan Ciliwung.
Ini sudah bertahun-tahun.
Dan hari ini alhamdulillah selesai.
Ini bisa menyelesaikan.
Kelurahan enggak banjir lagi.
Dan dengan selesainya Sudetan Ciliwung ini.
Baik tadi yang
Ciawi Sukamahi, Sodetan.
Itu bisa menyelesaikan.
Banjir yang ada di Jakarta.
Artinya masih ada PR 3.
Ini yang harus dikerjakan.
Kementerian PUR dan.
Pemprov DKI Jakarta.
Sekali lagi harus dikerjakan.
Bersama-sama Kementerian PUPR.
Pemerintah Provinsi DKI Jakarta.
Ini persoalan yang sangat kompleks.
Dan tidak mudah.
Dengan selesainya sodetan Ciliwung.
Mengurangi banjir Jakarta.
Utamanya yang tadi saya sebutkan.